Ya, ada cara menarik dari warga kawasan hutan lindung Gunung Ijen Bondowoso dalam menanam kopi.
Mereka tak harus membakar ataupun menebang pohon.
Di sini pohon kopi ditanam di antara pepohonan hutan.
Cara ini pun menarik perhatian produsen kopi dari luar kota.
Bagaimana nuansa menanam kopi di antara rindangnya hutan? Berikut liputannya.
Siapa sangka, di antara rindangnya pepohonan hutan lindung Gunung Ijen Bondowoso ini tumbuh subur tanaman kopi Arabica.
Biasanya produsen kopi membuka lahan perkebunan menggunakan teknik pembakaran atau penebangan pohon.
Namun cara ini berbeda. Mereka menanam kopi di antara pepohonan hutan.
Tak pelak cara ini mengundang perhatian warga yang juga menjadi produsen kopi di daerah hutan lindung di kaki Gunung Argopuro, Kecamatan Sumber Malang, Situbondo.
Mereka datang untuk belajar dari warga setempat menanam kopi dan bisa tumbuh di antara pohon kawasan hutan lindung.
Bahkan beberapa pohon kopi Arabica di Bondowoso ini bisa memiliki 25 bonggol.
Kami melihat di wilayah ini sepertinya sukses, masyarakat makmur, semua dan dapat hidup bersandingan, saling menguntungkan dengan perhutani.
Nah, kebetulan di daerah kami itu berbatasan dengan Perhutani.
Dalam 1 hektar, pohon kopi bisa tumbuh di antara beberapa pohon seperti pohon kamalina, pohon sengon, hingga pohon pinus.
Meski demikian, kopi di tempat ini bisa berbuah banyak. Terbukti satu pohon kopi Arabica bisa menghasilkan 5 hingga 7 ton biji kopi berkualitas super.
Ini pun ada teman-teman kita, ada Pak Camat, juga beberapa kades di wilayah Kecamatan Sumbermalang, Situbondo melakukan studi banding tanaman kopi plus tanaman kehutanan.
Salah satu faktor yang mendasari adalah di sini N-nya, pohonnya rapat, sesuai dengan N per hektarnya.
Cara ini cukup mensejahterakan ekonomi masyarakat sekitar tanpa merusak hutan yang dapat menimbulkan bencana alam.
Syaiful Kusmandani, Jember.